Kita ke sorotan berikutnya. Kementerian Kesehatan meluncurkan program pendidikan dokter spesialis berbasis rumah sakit penyelenggara utama RSPPU atau Hospital Based hari ini.
Salah satu rumah sakit yang akan menerapkan program ini yakni Rumah Sakit Anak dan Bunda Harapan Kita Jakarta.
Sekali lagi tepuk tangan yang meriah. Sebagai ungkapan rasa.
Peluncuran program RSPPU ini dilakukan Presiden Joko Widodo yang juga turut dihadiri sejumlah menteri.
Presiden Joko Widodo menyebut pentingnya program ini karena perlu adanya terobosan baru untuk mengatasi kekurangan dokter spesialis khususnya di luar Pulau Jawa.
Rata-rata semuanya dokter spesialis itu ada di Jawa dan di kota.
Oleh sebab itu sekali lagi harus ada terobosan.
Pembentukan program RSPPU atau Hospital Base penting.
Mendukung program kedokteran tingkat university base.
Dirjen Tenaga Kesehatan Kemenkes Arianti Anaya menyatakan program RSPPU sebagai bentuk meratakan dari sisi kedokteran spesialis di daerah-daerah terpencil.
RSPPU ini adalah rumah sakit pendidikan penyelenggara utama.
Yang kalau di luar negeri biasanya orang sampaikan sebagai hospital base.
Ini adalah strategi atau salah satu cara untuk menghasilkan dokter spesialis ya.
Jadi ada yang university base, ada yang hospital base.
Nah, tujuan dari penyelenggaraan RSPPU ini adalah tentunya agar kita bisa lebih banyak menghasilkan.
Dokter spesialis yang memang Indonesia saat ini masih kurang.
Berdasar dari survei yang ada, dibutuhkan sebanyak 29.000 dokter spesialis.